Masa libur selama pandemi virus corona tidak menyurutkan semangat para atlet nasional untuk tetap berlatih di rumah.
Demi menjaga kebugaran fisik agar prima.
Meskipun semua kejuaraan telah diundur, kondisi fisik mereka harus tetap terjaga.
Sehingga ketika nanti pandemi berakhir, para atlet bisa menyesuaikan program latihan para pelatih.
Ari Susanti Rahayu, atlet peraih medali emas Asian Games ini melakukan latihan ringan di rumah.
Meskipun berlatih sendiri, Aris tetap melahap porsi latihan dari pelatihnya dengan semangat. Tetap ngelakuin hal yang sama sih, karena kan kita dikasih program latihan sama pelatih, pagi sore, jam dan menunya juga udah dikasih, jadi saya tetap ngelakuin ya ada latihan.
Fisik. Kalau saya lebih di rumah itu latihan kayak penguatan otot-otot kecil, kayak ngeplank, kayak squat, pull up, kayak gitu sih. Lebih yang simpel-simpel tapi bermanfaat. Next, from Indonesia, we have Edgar Marvelo. Selain Aris, atlet wushu Indonesia, Edgar Marvelo, mengaku mengalami sedikit kesulitan untuk berlatih secara penuh di rumah.
Edgar hanya melakukan latihan dasar wushu.
Wushu merupakan olahraga yang membutuhkan lahan besar dan alat pelindung standar tinggi untuk berlatih dengan baik.
Paling berpengaruh adalah karpet.
Karpet dan ruang untuk bergerak.
Karena kan kalau wushu pasti lompatan Turun. Jauh.
Hentakannya kenceng atau gimana, itu pasti bukannya latihan kita semakin bagus.
Tetapi malah bisa menimbulkan cedera gitu kan.
Atlet panahan Deli Trisya Dinda juga berlatih di rumah.
Dinda berlatih menjaga kebugaran dengan olahraga ringan, ditambah penguatan akurasi dengan sasaran.
Di tengah pelatihan daerah, Deli mengaku semua porsi latihan dikontrol oleh pelatih.
Dan harus mengirimkan hasil latihan ke pelatih secara online.
Olahraga di rumah ya.
Aku kerjain gitu kan. Terus habis itu menjaga makanan yang sehat juga.
Mulai dari sayur, buah, protein, semuanya harus tercukupi.
Terus aku juga berjemur dan istirahat yang teratur sih.
Di rumah pun aku juga tetap olahraga panahan dong.
Nah, ini aku tunjukin untuk targetnya sendiri, itu ada yang khusus buat di rumah.
Bagi para atlet, masa PSBB saat pandemi ini memang menyulitkan untuk berlatih dengan porsi biasanya.
Tetapi tidak ada alasan untuk tidak berlatih sendiri demi mempertahankan prestasi.
Randy Putrama, Julian Asri, Jakarta.